Ombudsman Republik Indonesia menemukan banyak masalah yang berpotensi maladministrasi.
Selama pelaksanaan seleksi calon pegawai negeri sipil CPNS 2018.
Di antaranya banyak CPNS di daerah Sulawesi Tenggara yang tidak masuk persyaratan passing grade.
Namun diloloskan oleh oknum pejabat setempat.
Dalam jumpa pers di kantor Ombudsman RI Rasuna Said, Kuningan, Jakarta Selatan, Senin siang,
Ombudsman RI menyampaikan temuan banyak permasalahan yang berpotensi maladministrasi.
Selama pelaksanaan seleksi CPNS 2018.
Dari 1.054 laporan di Ombudsman Pusat dan 34 perwakilan Ombudsman di seluruh Indonesia,
Laporan adalah masalah dalam tahapan seleksi administrasi.
Dari penyelusuran, Ombudsman menemukan banyak CPNS di Kendari, Sulawesi Tenggara.
Yang tidak memenuhi standar passing grade.
Namun dapat diloloskan untuk diterima sebagai PNS oleh pejabat setempat.
Yang temuan terbaru kan sebetulnya informasi yang baru masuk ke kami adalah di satu daerah.
Diumumkan itu ada nama-nama yang terindikasi tidak lulus dalam SKD.
Angkanya dimanipulasi oleh pejabat di daerah itu.
Daerah mana, Pak? Di.
Di salah satu daerah di Sulawesi Tenggara.
Dan ini saya kira baru indikasi awal.
Ya, saya kira akan banyak daerah yang melakukan itu.
Kalau tidak diawasi oleh kita semua, oleh BKN, oleh Kemenpan RB.
Atau oleh wartawan.
Oleh ombudsman di daerah.
Atau oleh siapa pun di daerah.
Itu harus melakukan pengawasan itu saja.